jpj juga joget dulu lho mbak
Setiap hari, berapa jam sehari sampai bisa seperti tadi? Khusus buat Good Morning kemarin sampai jam 11 ya. Iya. Pulang kerja langsung latihan. Jadi ya itu dia Mas, terbatas kan. Maksudnya ini hobi, jadi prioritas kita juga bukan ke dance ini. Tapi namanya
iya dan ini yang pasti
satu fenomena yang ada di indonesia saat ini ya
Ya, memang mereka mencintai dunia Korea.
Tapi di sisi lain mereka juga bekerja.
Kehidupan sehari-hari di Indonesia.
Tapi kalau kita bicara soal budaya. Kondisi paling diprediksi akan mencapai
Ataupun hal-hal yang juga.
Kalau di Indonesia kan banyak hal unik ya.
Mungkin gak sih budaya Indonesia?
Juga sama akan berkembangnya.
Dengan budayanya Korea kan.
Kalau kita lihat Korea memang mereka punya ciri khas.
Akhirnya disukai di mana-mana.
Kalau Indonesia juga punya ciri khas.
Tapi bisa gak sih berkembang?
Seperti apa tuh kalau dari pandangan Natia sama Randy?
Sebagai yang suka Korea ini?
Kalau menurut aku pemerintah Indonesia.
Harus mencontoh pemerintah Korea ya.
Karena dalam artian.
Kayak mereka bener-bener disupport gitu.
Kerennya tuh nggak nanggung gitu, nggak setengah-setengah.
Dan nggak terbatas gitu menurut aku sih.
Kalau di Korea sendiri tiap agensi-agensi.
Yang terkenal itu kan Mbak, itu dari
Jadi dari situ mereka tahu gitu.
Prospeknya adalah begitu orang mencintai.
Pasti negaranya juga akan familiar.
Jadi ya itu kan soft powernya itu.
Di situ bermain gitu maksud aku.
Kalau Indonesia menurut aku juga banyak sekali kan.
Kayak berbagai macam keunikan dengan.
Dari daerah dan segala macam.
Cuman menurut aku kurang diekspos.
Ini korespondennya keluar nih langsung. Kayak gitu. Iya, langsung. Luar biasa.
Tapi gini, kalau Natia sama Randy.
Itu sukanya hanya dance-nya aja.
Atau juga sekarang menggilai makanannya.
Jangan-jangan juga nonton film.
Filmnya juga drama Korea juga.
Kalau saya sih sebenarnya awalnya itu.
Ngelihat K-drama, makanannya dan lain-lain.
Saya juga jadi suka.
Ini suka juga.
Coba dites siapa?
Sebutin deh empat aktornya Aktris.
Masa Kim Jong Un ya?
Susah ya.
Satu lagi, satu lagi.
Lagi Taecyeon. Pacar aku yang ganteng.
Banyak ya.
Iya, kalau mungkin kebanyakan dari Anda.
Tapi justru lebih hafal sama tokoh di filmnya itu.
Kita punya bahasan juga nanti ya soal.
Film-film yang memang terinspirasi.
Dari budaya-budaya Korea.
Usai jeda kami akan membahasnya untuk Anda.
Kalian kan sudah pernah dance yang lain ya.
Dance apa tadi yang Hollywood, yang Western gitu ya, dan yang sekarang ini gitu.
Tingkat kompleksitasnya lebih susah yang mana?
K-pop, Mas, menurut aku.
Dia sangat amat lyrical ya.
Jadi setiap kata itu ada gerakan khusus, entah itu tangan, entah itu.
Misalnya, kata apa gerakannya tuh kayak gimana?
Kayak apa? Oh, yang apa?
Wasdira na na na na na. Coba Banyak. Jangan dong, Prabu.
Iya, gimana Berarti harus tahu dulu dong liriknya tuh apa artinya gitu.
Maksudnya per lirik beatnya mana, nanti gerakannya mana gitu.
Jadi kaki sama tangan sama otak harus sinkron ya.
Bikin juga satu workshop.
Karena kita harus ikut nih sebagai followersnya yang banyak itu nanti ya.
Setiap kali latihan berapa banyak yang
Itu lagi konser ya kalau tidak salah ya.
Ya, itu waktu perform.
Perform di mana?
Berarti sudah mendapatkan banyak undangan dari pihak Korea dong?
Beberapa kali pernah.
Dan kalau misalnya sekali workshop, sekali latihan, berapa banyak orang yang akhirnya ikut remaja-remaja Indonesia ini?
Biasanya 20 sampai 30 orang.
Pernah 40 juga yang waktu BTS ya.
Jadi semakin populer idol group itu, semakin banyak yang pengen belajar gerakannya gitu.
Oke, nanti pemirsa Natia sama Randy akan kembali lah ya.
Untuk menunjukkan lagi satu.
Performance-nya dari Korean dance ini yang saya nggak tahu tuh gimana caranya mereka belajar itu semuanya.
지워 내 몸에 손대지 마.
이제 난 너를 몰라.
안다는 눈빛 더러운 느낌.
내일이 없을 것만 같아. 설렜던 순간도.